Malam ini kita akan mengetahui siapakah yang akan meraih gelar juara Piala Dunia tahun 2022.
Apakah Prancis, sang juara bertahan Piala Dunia 2018 yang akan mengulang kembali kesuksesannya pada tahun ini?
Atau Argentina yang haus akan gelar setelah terakhir kali mengangkat trofi Piala Dunia pada tahun 1986 atau 36 tahun yang lalu.
Sekarang kita tanya pendapat masyarakat. Siapakah jagoan mereka?
Pagi dengan Ibu Cinta.
Bu Cinta. Yes. Bu Cinta nanti malam dukung siapa nih?
Seri kali ya 1-1 ya.
Argentina aja deh.
Prancis dong, Prancis.
Jagonya sih sebenarnya udah kalah ya Maroko.
Jatahnya Argentina lah.
Prancis kan udah pernah kemarin.
Tadinya Maroko cuman kan kalah ya.
Dari awal Argentina pegang.
Jagoannya sebelumnya udah kalah sih, CR ya.
Yang menang juara 3 ini Kroasia, Mbak.
selesai friend di simbang gak
Atau menurut Mbak Maroko nih?
Maroko menurut aku.
Eh, ternyata si Kroasia.
Ya udah akhirnya ya udahlah nggak apa-apa.
Ya malam prediksinya itu.
Dari segi pengalaman Kroasia lebih dari Maroko.
Betul, harusnya Maroko kenapa mesti?
Ya agak kecewa dikit.
Tapi ya sudahlah.
Sama teman-teman di kafe.
Di rumah pastinya.
Ya, paling beli jaburan apa, kacang kayak apa.
Saya udah nyiapin bantalnya, udah nyiapin kaosnya.
Karena kan ini untuk juara satu ya.